Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi bagi kita semuanya.
Kawan-kawan media, alhamdulillah hari ini kami resmi mendaftarkan ke Mahkamah Konstitusi.
Kami sudah melakukan melalui online jam 1 malam tadi.
Dan pagi ini kami berserta tim hukum semua lengkap didampingin oleh Kapten Timnas kita yang kita banggakan, Kapten Sogi.
Kami hadir di Mahkamah Konstitusi untuk melengkapi semua berkas-berkas yang diperlukan.
Dan alhamdulillah kawan-kawan dari Mahkamah Konstitusi menerima dengan baik.
Mahkamah Konstitusi cukup profesional, administrasinya sudah siap.
Proses persidangan kita akan berjalan.
Dalam permohonan ini banyak hal yang kami sampaikan.
Di permohonan ini, tentunya dalam fakta-fakta yang kami sampaikan, kami lampirkan juga dukungan bukti-bukti di lapangan.
Nah, untuk lebih detailnya kawan-kawan, nanti bukti-bukti itu akan kita lihat di proses persidangan.
Amanah dari rakyat Indonesia.
Paling tidak kalau menurut hitungan KPU 40 juta lebih masyarakat memilih.
Belum lagi yang suara-suara yang nggak kehitung yang lain-lainnya.
Tapi paling tidak itu sudah bukti nyata bahwa begitu banyaknya rakyat Indonesia yang menginginkan perubahan.
Menginginkan Indonesia lebih maju.
Insya Allah atas dukungan semua kawan-kawan media dan semua rakyat Indonesia, kita akan wujudkan kebenaran dan kita akan wujudkan keadilan.
Semoga Mahkamah Konstitusi dibukakan hatinya para hakimnya untuk nanti melihat fakta-fakta ini dengan sejernih-jernihnya.

Insya Allah beliau hadir. Insya Allah beliau hadir.
Yang lain? Pak, perolehan suara Pak Amin kan semalam 24, sekitar 24%. Apa yang diharapkan dari gugatan ini?
Apa yang tadi sudah disampaikan bahwa ini bukan persoalan hasil.
Proses bagaimana mendapatkan hasil itu.
Kita menginginkan bahwa pemilu ini berjalan dengan jujur, dengan adil, dengan bebas.
Tapi fakta yang kami temukan tidak seperti itu.
Banyak sekali terjadi pengkhianatan konstitusi.
Yang dilakukan secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Oleh karena itu, kami menyampaikan ini di forum Mahkamah Konstitusi.
Karena kami masih punya keyakinan dengan para hakim Mahkamah Konstitusi untuk memperbaiki citra Mahkamah Konstitusi.
Demi menjaga demokrasi di negara kita.
Tadi kalau ditanyakan tentang Bawaslu,
Ketika kami tanya kenapa banyak sekali yang tidak diproses.
Dan oleh karena itu kami laporkan Bawaslu ke DKPP.
Dan ada beberapa yang sudah diberikan hukuman.
Hukumannya selalu sanksi teguran-teguran saja.
Dengan forum di Mahkamah Konstitusi ini kita punya harapan yang besar.
Jadi yang kami sampaikan dalam naskah kami.
Intinya adalah permasalahan pencalonan wakil presiden.
Dari awal proses tersebut bermasalah dan lanjutan masalahnya luar biasa.
Karena kebetulan calon wakil presiden ini adalah anak seorang presiden, sehingga membawa dampak yang begitu luar biasanya.
Bagaimana fakta-fakta yang kami ditemukan di lapangan, pembagian bansos yang begitu masif, aparat penyelenggara pemilu ikut main, aparat pemerintah ikut main, itu semua kami uraikan di permohonan kami.
Dan itu diganti calon wakilnya, silakan siapa saja diganti. Mari kita bertarung dengan jujur, dengan adil, dengan bebas.
Komposisi hakim kami optimis, ya, karena kita melihat bahwa pimpinan yang sekarang ini pimpinan yang punya track record yang baik, yang bagus.
Dan beliau kemarin pada waktu putusan kasusnya 90 sudah menunjukkan sikapnya.
Dan juga ada dua hakim yang baru, yang darah segar dan kami tahu juga track recordnya baik.
Jadi insya Allah kami optimis dengan hakim-hakim yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Soal bukti-bukti yang disinggung sama Pak Ari tadi.
Saat di sini apakah ada bukti yang dibeberin atau?
Saat pendaftaran di sini, bukti-bukti apa saja yang diberikan? Banyak.
Iya, bukti-buktinya sudah kita masukkan semua, lengkap.
Nanti ketika di persidangan akan bisa dilihat bukti-buktinya.
Kita di tim hukum Amin ini terdiri dari 33 provinsi, ribuan pengacara yang tergabung di sana.
Jelaskan di persidangan. Saya pikir.
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.